Tan, kenapa sih kamu gak mau dengar penjelasan aku?
Aku udah gak punya cara lagi untuk ngebales Rena.
Eh, gembel.
Itu pembalasan gue karena lo nggak bisa diperingatin.
Jatah makanan lo, cepet makan.
gak gak mau
Bang.
Atau mau gue suapin nih?
Aku maunya burger, terus pizza, terus steak.
Aku gak suka kayak
Gua tuh nggak ngerti makanan gitu-gituan.
Yang jelas lu nih makan makanan kucing ya.
abis ini aku mau
Laura, ada yang mau ketemu?
Iya, Pak, saya dikeluarin aja.
Saya takut sama ibu-ibu yang di belakang itu.
Kamu saya bebaskan.
Ada yang membebaskan kamu?
Pasti daddy aku yang mau keluar aku dari sini.
Monyong dari sayang sama aku.
Kamu pasti mau bebasin aku kan?
Aku gak suka di sini.
Aku kesiksa banget di sini.
Aku makan makanan kucing, dimarahin sama ibu-ibu.
Terus polisinya nyebelin.
Terus aku nggak boleh teriak.
Pokoknya aku nggak suka di sini.
Yang penting kamu udah bebas sekarang.
aku disini gak suka
Pokoknya kalau aku udah kaya aku tuntut.
Sekarang aku bebas.
Oh ya, gimana caranya kamu bebasin aku?
Tadi aku ke rumah Mama Raka.
Dia cerita semua tentang kamu.
Tapi aku coba untuk meyakinin dia.
Kalau kamu nggak seperti itu. Ya, akhirnya dia percaya dan cabut tuntutannya.
Really? You're my hero!
aku mau kasih ini
Aku mau dengerin sekarang juga.
Tapi tape player aku di mana ya?
Oh ya, di tas.
Aduh, susah nih nyarinya.
Soalnya tas aku banyak macem-macemnya.
Ra, kamu itu udah berhenti kerja.
Jadi kamu harus cari kerja lagi.
Biar bapak kamu gak marah.
Ra, kalau kamu kayak gini terus, kamu nggak mungkin bisa kerja.
Mau masuk penjara lagi?
Sekarang terserah kamu deh.
Kamu berubah atau enggak?
Aku janji aku bakal berubah, oke?
Tapi nggak di mulut aja.
Tapi di hati juga.
Aku cari kerja, tapi aku nggak tahu mau tinggal di mana.
Aku nggak bisa balik lagi ke rumahnya Raka.
Soalnya mereka gak akan terima aku.
Terus sementara aku cari kerja, aku tinggal di mana coba?
Masa aku jadi gelandangan tinggal di kolong jembatan?
Ya tinggal di rumah aku lah.
Kamu menampung aku lagi?
Ini kesempatan yang terakhir.
Si Laura ke mana ya?
Kok hari ini dia nggak masuk sih?
Tumben tuh anak nggak muncul di sekolah.
Oh, gue tahu.
Jangan-jangan dia dimarahin bokapnya lagi.
Jangan-jangan dia ketahuan clubbing lagi.
Dia kan lagi dihukum berat sama papanya.
Soalnya dia juga sekarang kan lagi tinggal di rumahnya Opi.
Gue tahu dari supirnya Rene.
Laura udah
Mir, Mir, lihat deh.
Lagi pada ngapain sih dayang-dayang?
Kalau udah kalah, jangan pakai nggak masuk sekolah kali.
Mendingan dia cabut dari sini terus cari dia sekolah lain.
Lu tuh udah gak punya nyali kali di sini.
Lu tuh gak ada apa-apanya dibandingin Opi.
Dan kalau gue lihat-lihat, mendingan lo deh yang pantas jadi cleaning service.
Heh, sialan lo ya.
Ngapain lu marah-marah?
Wina tuh gak bakalan pernah terkalahkan.
liat liat tuh mir
Orang tuh kalau udah kalah emang ada cantik-cantiknya ya.
Mukanya Rene udah kayak beruang kelaparan gitu.
Pi, kenapa sih gue tuh susah banget buat ngelupain lo?
Kenapa sih kamu gak mau?

Eh, gembel. Au! Itu
Pembalasan gue karena lo nggak bisa diperingatin.
Gak apa kok.
Rene benar-benar keterlaluan.
Aku harus lapor guru BP sekarang.
Tan, gak usah, Tan.
Tapi kenapa sih?
Udahlah, kamu gak usah mikirin aku.
Kamu juga udah benci kan sama aku.
Kamu juga udah berusaha untuk ngelupain aku.
Ya udahlah, aku nggak apa-apa kok.
Pi, aku tuh cuman.
Aku tuh cuma gak habis pikir aja, Pi.
Kenapa kamu bisa berbuat kayak gitu sama aku?
Kenapa kamu pura-pura suka sama aku? Kamu pura-pura ngasih harapan sama aku, padahal kamu tahu kan?
Kalau aku tuh sayang banget sama kamu.
Tapi kenapa kamu malah mainin aku, Pi?
Karena aku minta maaf, Tan. Aku tahu aku salah.
Tapi aku sama sekali nggak bermaksud kayak gitu.
Terus maksud kamu tuh
Apa, Pi?
Aku kesel banget sama Rene dan.
Dan kekesalan aku itu udah memuncak.
Ya aku ngelakuin hal yang kemarin.
Iya, terus kamu ngelibatin aku.
Dan kamu mau dibayar sama orang untuk ngelakuin itu, iya?
Udah, cukup, cukup, cukup.
Lebih baik sekarang kamu tenang aja karena aku gak bakalan deketin kamu lagi kok.
Dan kamu gak usah takut.
Karena aku gak bakalan ngejar-ngejar kamu lagi.
Berarti kita bisa belajar bahasa Inggris lagi dong.
Abdul, tolong dong bawain tas aku ke rumah.
Ya udah, sekarang kamu bersih-bersih, sekalian wudhu.
Kamu gak ngeliat apa?
Mereka senang aku di sini.
Harusnya tuh mereka layanin aku, tahu nggak?
Iya, tapi mereka harus kembali bekerja.
Sekarang kita sholat zuhur ya.
kalian udah sholat juhur kan
Udah dong.
Kalian pulang ke rumah, kita sholat dulu ya.